Laga Perancis kontra Kroasia akan berlangsung beberapa jam lagi, tepatnya pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Seperti apa adu taktik antar kedua negara, kita akan membahasnya bersama supporter masing-masing tim.
Ada supporter Kroasia, ada Jalur Jati, selamat datang.
Dan juga ada supporter Perancis, Justinus Laksana.
Tapi sebelum kita lebih fokus mengenai pertandingan final ya, kita ngelihat sedikit flashback antara Inggris melawan Belgia.
Inggris katro ya mainnya. Ada tanggapan nggak?
Ya, kalau saya sih kalau melihat dari susunan pertama permainan udah ngelihat bahwa Inggris tampaknya nih Gareth Southgate ingin pakai azas pemerataan ya.
Semua pemain yang biasanya cadangan dipakai.
Saya juga memprediksi kalau misalnya udah seperti itu ya udahlah pasti akan Belgia yang menang dan terbukti.
Ketika pada pertandingan semalam Belgia juga menang dan skor meyakinkan.
Enggak, kalau saya tidak lihat dari skornya ya, tapi dari sisi permainan ini sangat menyedihkan.
Dan saya bingung kenapa banyak sekali fans, bahkan pundit-pundit di luar yang punya nama besar.
Merasa Inggris.
Jadi juara dunia atau masuk final.
Ini tim udah bersyukur bisa jadi rank 4 di dunia karena mainnya nggak banget.
Berarti nggak banget ya?
Tapi kalau laga nanti malam sepertinya akan gimana nih prediksinya?
Dan kita tahu banyak sekali final yang membosankan.
Karena mereka selalu bermain hati-hati.
Apalagi Perancis yang sudah dari apa namanya selama Piala Dunia ini berjalan, pada saat mereka unggul.
Mereka selalu parkir bis.
Kalau saya bilang park base adalah 10 orang di depan gawang.
Ini yang saya takutin.
Maka dari itu saya harap semoga Kroasia unggul duluan biar menjadi lebih terbuka.
Karena saya tidak lihat Kroasia bertahan iya, tapi tidak parkir bis.
Berarti sebagai fans Perancis nggak terlalu setuju dengan strategi bermain Perancis sejauh ini ya?
Fans Prancis.
Ini dari Kroasia kalau kita melihat kita udah punya nih ya statistik antara kedua tim.
Ada Prancis dan ada Kroasia.
Kalau kita perhatikan gol yang dilesakkan oleh Kroasia jauh lebih banyak.
2 gol dan juga shots atau percobaan ke target itu jauh lebih.
tinggi juga dibandingkan perancis
Kalau saya sih melihat tadi seperti katakan Coach Justin.
Bahwa sebenarnya kan Prancis ini ketika sudah unggul mereka bermain lebih pragmatis ya.
Walaupun saya tidak setuju dengan istilah parkir bisnya juga.
Karena kan kereta.
Ya, yang jelas kita melihat bahwa Kroasia ini memang dari mereka sudah menabung gol cukup banyak dengan 7 gol ketika fase grup.
Namun ketika pada fase gugur mereka harus bersusah payah untuk mengalahkan Kroasia, Denmark, Rusia dan juga Inggris.
Tapi saya melihat bahwa penampilan Kroasia ini menurut saya salah satu yang terbaik di Piala Dunia kali ini.
Oke lah mereka bisa dikatakan sebagai kuda hitam.
Tapi secara taktikal Kroasia menurut saya jauh lebih komplit dibandingkan Perancis.
Kalau saya bilang Kroasia lebih konsisten.
Dan tidak terlalu baik.
Kenapa tidak terlalu baik?
Sekarang kalau kita melihat susunan pemain, kualitas pemain yang dimiliki oleh Kroasia bisa praktis imbang.
Tapi tidak memiliki benar-benar bintang selain mungkin Modric, Mandzukic, Rakitic.
Rebic kemarin bermain terakhir.
Begitu banyak kehilangan bola dan begitu banyak peluang yang dia dapatkan sehingga ini agak jomplang lah sedikit antara tiga pemain.
Tapi saya setuju bahwa Kroasia ini tim yang paling konsisten.
Dari awal sampai akhir selalu berani menyerang.
Berapa kali tertinggal pun tetap melakukan strategi yang diinginkan oleh pelatih.
Dan juga kalau kita melihat mungkin Zlatko Dalic juga sangat taktikal ya.
Selalu ada strategi cadangan yang bisa dilakukan.
Kalau selanjutnya kita juga akan melihat bagaimana kedua pemain yang kami lihat berkontribusi jauh sangat banyak bagi kedua tim.
Kalau saya bilang tidak bisa dibandingkan ya.
Tapi kita juga lihat bahwa ini pemain sangat berbakat.
Dia masih belum selevel Hazard, belum selevel Messi, Ronaldo dan lain-lain.
Tapi ini pemain sangat berbakat.
Dan terutama pada saat dia mendapatkan melakukan counter attack, mendapatkan space.
Luar biasa memiliki speed, killer instinct dan lain-lain.
Ya, kalau ini kan juga ya memang tidak bisa dibandingkan apple to apple.
karena memang tidak sama
Luka Modric sebagai kreator permainan, kreator serangan.
Sementara Mbappe sebagai penyelesai akhir.
Nah ini Mbappe sendiri kalau saya menyorot memang seperti inilah strategi yang dibutuhkan oleh Didier Deschamps.
Kita tahu ketika mereka bermain pragmatis.
Deschamps praktis hanya mengandalkan tiga pemain di depan.
Giroud sebagai penahan bola.
Griezmann yang sebagai pembantu.
Dan juga.
Mbappe dengan memanfaatkan kecepatannya.
Sementara ya kita tahu bahwa Modric dan kawan-kawan bermain sangat kompak.
Yang menurut saya ini bisa beradu duel di lini tengah.
Sangat penting bahwa dia bermain bagus.
Pada saat lawan terakhir dia menang lawan Inggris.
Di babak pertama penampilan Modric dan babak kedua itu sangat berbeda.
Babak pertama mereka lebih menguasai, lebih mengontrol.
Modric melakukan 21 passing.
Babak kedua 30.
Jadi ada perbedaan ya. Sampai dua kali lipat ya.
Jadi ini yang saya ingin tahu.
Apakah Kroasia berani bermain seperti Inggris di babak kedua atau babak pertama?
Karena permainan ini sangat berbeda.
Baik, kalau begitu kita akan melihat saja bagaimana perakiraan formasi di antara kedua tim.
Kita akan ke Perancis terlebih dahulu.
Kalau Anda melihat bahwa sepertinya akan tetap memainkan 4-3-2-1 ya.
empat dua tiga satu di mana kante dan pogba akan ditempatkan di tengah
Atau justru Pogba akan tetap membantu penyerang?
Kalau saya bilang Griezmann dan Giroud dan Mbappe itu akan bermain di belakang Giroud.
Giroud kita tahu belum cetak satu gol sama sekali dan nampaknya malam ini juga enggak ya.
Sementara Pogba lebih di belakang tiga pemain ini.
Jadi mereka memiliki empat pemain yang bisa dibilang sangat sangat mobile.
Jadi tidak fix dengan satu pemain.
Tapi lebih bertahan dengan Kante.
Dan kita juga tahu bahwa mereka memiliki dua wingback yang sangat sangat ofensif ya.
Jadi tim ini bisa dibilang di atas kertas cukup balance, cukup balance.
Dari sisi menyerang maupun bertahan.
Kalau di sini ada empat pemain yang bisa dibilang memiliki kualitas untuk menyerang.
Didukung dengan dua DM yang sangat bagus.
Dari sisi distribusi bola maupun bertahan.
Jadi bisa bilang.
Cuman yang penting adalah timing atau wingback yang ini bisa jadi plus point, bisa juga jadi minus point. Baik.
Karena Minus poinnya kenapa tuh, Coach?
Minus point pada saat mereka salah timing atau terlalu ke depan.
Ini ada ruang kosong kiri kanan yang bisa dimanfaatkan oleh Perisic maupun Rebic.
Kalau seandainya itu terjadi, berarti lini belakang harus seperti apa defensifnya?
Kalau saya bilang lebih berhati-hati kalau bola seandainya di sisi kiri contoh.
Di sisi kanan jangan ikutan.
Karena biasanya mereka tetap ikut ke depan untuk menunggu bola kosongnya.
Cuman akan tapi di belakang akan lebih rentan.
Untuk apa ini? This is final.
Ini harus kita lihat.
Untuk apa mengambil risiko terlalu banyak pada saat Anda di counter hanya berhadapan dengan Umtiti, Varane.
Kalau seandainya ada salah satu dari wingback ini turun ke depan.
Tiga defender at least masih oke lah.
Baik, bagaimana juga dengan kalau kita perhatikan tadi sempat disentuh sedikit bagian apa, penyerang ya depan ya.
Antara Griezmann, Mbappe, dan juga Giroud.
Akan seperti apa pembagian perannya?
Saya rasa Giroud sudah mengatakan dalam beberapa preskon.
Saya memang tidak cetak gol.
Tapi untuk saya itu tidak penting.
Karena saya adalah pekerja.
Kalau Jalu tadi bilang tugasnya adalah menahan bola.
Tapi memang dia bekerja.
Keras, at least dia bisa membuka ruang untuk dimasukkan oleh Griezmann dan Mbappe.
Jadi Giroud saya lihat memang dia benar-benar bekerja untuk tim, mengorbankan egonya sendiri.
Dan so far bisa bilang berhasil.
Walaupun Perancis tidak cetak begitu banyak gol ya.
Kecuali lawan Argentina.
Kira-kira akan ada perbedaan cara bermain yang
Tidak akan sama.
Saya rasa tidak dari sisi komposisi pemain.
Akan sama cara bermain.
Dan mereka ibarat mereka hanya puas dengan satu gol.
Terus mereka mundur ke belakang mengincar counter attack yang selalu dapat.
Kalau kita lihat match terakhir, mereka hanya apa namanya melakukan ball possession.
Mendapatkan ball possession sekitar 40-an.
Tapi bisa melakukan 17 key passing.
Tapi memang tidak begitu enak untuk dilihat.
Baik, kalau begitu Kroasia nih.
Kita akan langsung ke supporter Kroasia.
kalau kita lihat kan kroasia selama ini bermain sama dengan empat satu empat satu
Apakah ada perubahan mungkin menjadi 4-2-3-1?
Ya, kalau saya sih melihat 4-1-4-1.
Tapi sejatinya di atas kertas sebenarnya polanya adalah 4.
Sama seperti halnya Prancis.
Rebic dan Perisic akan mengapit Mario Mandzukic di lini depan.
Sementara di tengah, Rakitic dan Modric akan menjadi motor permainan.
Dan Marcelo Brozovic sebagai gelandang bertahan untuk sebagai melakukan filter pertama serangan.
Karena sama seperti halnya.
Apalagi seperti kata Coach Justin.
Kunci permainan Kroasia dari penyerangan sayap juga dibantu oleh Strinic dan juga Vrsaljko yang bermain luar biasa.
Ya, tinggal bagaimana mereka mengeliminasi para pemain bertahan juga.
Kiper Darius Subasic mengantisipasi situasi bola mati dan tendangan jarak jauh.
Karena dalam beberapa pertandingan terakhir.
Gol yang dicetak ke gawang Kroasia.
Entah itu bermula dari situasi set pieces, tangan jarak jauh maupun sundulannya.
Ini yang menurut saya menjadi PR besar dari lini pertahanan Kroasia.
Karena kita tahu bahwa Prancis ketika melawan Uruguay saja satu gol melalui tendangan jarak jauh.
Dan kemudian ketika melawan Belgia di semifinal juga melalui situasi bola mati.
Baik, kalau kita perhatikan juga sebenarnya dari statistik gol yang dimiliki oleh Kroasia.
Sangat banyak dari open play.
Apakah Anda melihat akan seperti apa sebenarnya pergerakan lini tengah mungkin?
ini kan seharusnya pertarungan dari lini tengah untuk membuka ruang agar gol terjadi dari open play
Yang paling menarik adalah ntar siapa yang akan menjaga Rakitic dan juga Modric.
Apakah Pogba mau Matuidi ataupun N'Golo Kante.
Jadi saya rasa pertarungan antara Rakitic, Modric dan juga Pogba dan Conte ini.
Yang akan memegang peran.
peran penting pada lagak kalian
Jika memang Rakitic dan Modric bisa mengeliminasi peran Matuidi dan juga Conte.
Saya rasa Kroasia punya peluang untuk menciptakan lebih banyak peluang dibandingkan Perancis.
Tapi ya seperti kata Coach tadi katakan.
Perancis ini adalah tim yang tidak mendominasi permainan.
Tapi mereka lebih mengandalkan efektivitas serangan.
Ya itu, walaupun Modric dan juga Rakitic memegang lebih banyak bola.
Belum tentu peluang yang didapat akan lebih banyak dibandingkan Perancis.
Karena kita tahu lini pertahanan Prancis pun begitu solid.
Maka dari itu jangan terpancing ya.
Permainan dari Perancis.
Dan kalau saya melihat seperti Anda tadi katakan.
Dalic ini adalah pelatih yang kaya taktik.
Sebuah contoh mereka selalu mengincar di tiang jauh.
Di situ pemainnya masuk.
Entah itu Mandzukic ataupun Perisic.
Tapi pertanyaannya ialah.
Kalau sebelumnya mungkin Kroasia bisa mendominasi lapangan tengah.
Ini fisiknya mungkin sudah sangat terkuras.
Karena Alex Thomas tadi misalnya menyatakan.
Dengan ada dua kali perpanjangan waktu.
Itu kan seperti kayak.
Jauh jadi satu kali lebih banyak waktu yang dihabiskan.
Beda satu pertandingan.
Satu pertandingan. Satu pertandingan beres 90 menit.
Ketika melawan Inggris.
Justru pelecehan oleh media Inggris mengatakan bahwa
Crossnya sudah habis.
Ya itu menjadi pemacu. Psywar ya.
Saya rasa untuk tim selevel Piala Dunia.
Dengan sama-sama memiliki waktu istirahat minimal 3 hari.
Saya rasa handicap kelelahan itu memang ada.
Tapi ini adalah final.
Segala final, semangat itu pasti akan menjadi hal yang luar biasa.
Membawa nama negara.
Dan itu bisa mengeliminasi handicap kelelahan fisik.
Saya rasa seperti itu.
Berarti mental juga akan mempengaruhi laga ini ya.
Oke, kalau kita berbicara mengenai terlepas dari semua kekuatan.
Yang dimiliki oleh kedua tim dan kelemahannya.
Laga akan berlangsung 90 menit.
Atau masukin babak tambahan?
Kalau saya melihat dari tren 3 Piala Dunia terakhir.
Ini selalu melalui perpanjangan waktu.
ya entah itu bisa sekarang di piala tisku dua ribu enam
2006 atau 2010 dan 2014.
Yang berakhir di panjang 120 menit.
Melihat karakter permainan dari kedua tim.
Saya rasa hal ini amat mungkin terjadi.
Bahwa laga ini akan diselesaikan dalam tempo 120 menit.
Kalau harapannya dari Coach Justin?
Kalau saya harap sih bermain indah ya.
Tapi almost impossible ya.
Tapi feeling saya.
Kroasia tidak akan bermain seperti match-match sebelumnya.
Tapi lebih mengadaptasi dengan gaya bermainnya Perancis.
Jadi ini kemungkinan besar akan masuk ke extra time.
Saya harap sih Kroasia menang.
Karena kalau Prancis yang menang ini.
Ini membuat sebuah image yang jelek untuk sepak bola.
Di mana sepak bola bertahan bisa menjadi juara.
That's not good.
Dan itu sebenarnya terjadi banyak ya di Piala Dunia 2018 ini. Ya.
Kalau melalui siklus saya dukung Kroasia juara.
Siklus 20 tahunan itu selalu melahirkan juara baru kan 58.

Saya nggak percaya siklus.
Tapi yang harusnya sekarang Kroasia untuk memang demi.
Demi kemaslahatan umat sepak bola bersama.
Supaya Indonesia juga punya harapan ya.
Kan Indonesia belum pernah dikalahkan di Piala Dunia ini.
Harus ada sekali dikalahin. Baik.
Kalau dari Kroasia?
Ya pasti kita nggak usah langsung man of the match lah.
Siapa peraih Golden Ball sama Golden Glove mungkin ya.
Pemain terbaik mungkin Luka Modric ya, Coach ya.
Saya setuju Luka Modric.
Dan bahkan kipernya juga Subasic.
Baik. Saya juga risiko, Coach.
Yang mana saling mendukung ya tapi intinya ya.
Ya kita kan harus netral.
itu udah kalau begitu
Nanti kita akan melihat bagaimana jalannya pertandingan.
Lihat juga seperti apa hasilnya.
Sebelumnya terima kasih sudah hadir ya.
Sampai ketemu lagi di lain kesempatan. Sama-sama.